Antrian panjang pengendara motor dan mobil ini terjadi di SPBU Jalan Latumeten Raya, Grogol, Jakarta Barat, Kamis malam.
Antrean ini terjadi akibat tidak adanya stok BBM jenis Pertamax.
Yang mengalami kenaikan harga pada 1 April dini hari.
Pengendara yang semula berniat memborong Pertamax terpaksa beralih menggunakan bahan bakar jenis lain untuk kendaraannya.
BBM jenis Pertamax telah habis di SPBU ini sejak pukul 5 sore.
Oh, udah.
Biasa pakai Pertamax, mengetahui Pertamax akan naik, tanggapan Abang seperti apa?
Ya tergantung ya, tapi kan saya juga sampingan ojol nih.
Paling ya kemungkinan dalam waktu dekat ini nyoba Pertalite dulu sih.
Antrian panjang juga terjadi di SPBU Pertamina Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis malam.
Para pengendara yang hendak mengisi BBM jenis Pertamax ini.
Rela antri sebelum harga BBM Pertamax naik pada pukul 00 dini hari.
Kondisi seperti ini sudah terjadi sejak pagi tadi.
Sementara di Kabupaten Tangerang,
Antrian panjang pengendara sepeda motor terjadi di SPBU Jalan Raya Tiga Raksa Kamis sore.
Mereka rela mengantri demi mengisi penuh tangki kendaraannya dengan BBM jenis Pertamax.
Yang masih menggunakan harga lama, yaitu Rp9.000 per liternya.
Kutip dari website resmi Pertamina, harga BBM jenis Pertamax naik pada 1 April pukul 00 dengan angka yang bervariatif.
Pertamax dengan harga Rp12.500 per liter berlaku di 10 provinsi yang ada di wilayah di Jawa, Bali, Nusa Tenggara Timur, Nusa Tenggara Barat, dan
Sedangkan untuk harga Rp12.750 per liter berlaku di 21 provinsi yang ada di wilayah Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, serta Papua.
Sementara harga tertinggi sebesar Rp13.000 per liter berlaku di tiga provinsi.
Yakni Provinsi Bengkulu, Batam, dan Kepulauan Riau.
Warga.
Hanya bisa berharap agar pemerintah tidak menaikkan harga BBM di tengah kondisi perekonomian yang sedang menurun akibat pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.